Kasih Anda masih di debat Cawapres Pilpres 2019.
Dan di segmen ini kita akan sama-sama mendengarkan pernyataan penutup dari dua kandidat wakil presiden.
Kesempatan pertama akan diberikan kepada cawapres nomor urut 2.
Waktu Anda 4 menit, Pak, dimulai dari Anda berbicara.
Negeri ini sangat kaya raya, sumber daya alamnya melimpah, tanahnya subur, sumber daya manusianya juga hebat-hebat.
Namun masih menyisakan beberapa masalah, antara lain lapangan kerja yang sulit didapat untuk anak-anak muda.
Juga untuk emak-emak, para ibu-ibu, perempuan hebat, perempuan.
Mandiri yang mengeluhkan biaya hidup semakin tinggi.
Biaya pangan, biaya listrik, biaya pendidikan, dan biaya kesehatan.
Prabowo Sandi akan fokus untuk menyelesaikan permasalahan rakyat.
Bagaimana kita menghadirkan solusi agar bangsa ini menyelesaikan apa yang diungkapkan.
Harapan rakyat untuk kita hadirkan Indonesia yang menang, Indonesia yang adil makmur.
Dalam ketenagakerjaan.
Jelas, program OKOC yang kami launching beserta Rumah Siap Kerja.
Sanggup untuk menciptakan 2 juta lapangan kerja baru.
Melalui penciptaan 2 juta wirausaha baru.
Kami juga akan mengurangkan pengangguran di usia muda sebanyak 2 juta.
Saya lahir dari dunia pendidikan. Ibu saya guru, paman saya pakar pendidikan, kakek saya kepala sekolah.
Kami pastikan guru-guru kesejahteraannya.
Ditingkatkan. Guru honorer terutama akan kita tingkatkan status.
Kita pastikan juga bahwa sistem pendidikan yang berkualitas, link and match.
Membangun budi pekerti, karakter yang kuat, berakhlakul karimah menjadi fokus kita ke depan.
Mencabut ujian nasional, memberikan liburan di bulan Ramadan.
Sebagai meneruskan program yang pernah dijalankan oleh Gus Dur. Bulan Ramadan, bulan
Tunggal Ika kita kumandangkan umat Islam.
Dan umat-umat pemeluk agama lain memberikan satu pemahaman.
Kita tingkatkan toleransi kita, kita pastikan bahwa ke depan Indonesia merupakan negara.
Adil makmur, baldatun thayyibatun warabun ghafur.
Di bidang kesehatan kami akan bereskan BPJS 200 hari.
Pertama, tidak ada lagi kekisruhan. Saya akan turun tangan sendiri bersama Pak Prabowo, pastikan tidak.
Ada layanan kesehatan masyarakat yang ditinggalkan. Tenaga medis juga kita akan pastikan mendapatkan.
Honor tepat waktu, juga obat-obatan disediakan. Kita ingin budaya Bhinneka Tunggal Ika dan toleransi.
Menjadi warisan kita dan membuka lapangan kerja seluas-luasnya. Untuk semua layanan daripada
Pemerintah, kita tidak ingin merepotkan dan membebani negara dengan menerbitkan kartu-kartu.
Yang lain. Mari kita ambil dompet kita masing-masing. Dompet kita keluarkan, ibu-ibu.
Yang di rumah terutama, bapak-bapak, semua anak muda, keluarkan satu kartu yang sudah semua kita miliki.
Yaitu kartu tanda penduduk KTP. Ini super canggih, sudah memiliki.
Chip teknologi di dalamnya. Revolusi industri 4.0 memudahkan dengan big data dan single.
Identification Number, semua fasilitas layanan, baik ketenagakerjaan, pendidikan, kesehatan.
Semua rumah siap kerja bisa diberikan PKH. Kita akan tambah menjadi PKH plus di dalam.
Program yang hanya membutuhkan KTP ini. Ini menjadikan kartu kami. Terima kasih. Hasbunallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Terima kasih. Baik, tenang dulu. Terima kasih. Terima kasih.
Pak Sandiaga Uno. Kami persilakan selanjutnya Bapak Ma'ruf Amin, waktunya 4 menit, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua, saudara-saudara.
Sebangsa dan setanah air. Apa yang akan kami usahakan, Jokowi Ma'ruf adalah merupakan
Kelanjutan daripada apa yang telah dilakukan oleh Jokowi JK untuk melakukan upaya perbaikan secara
Dan berkelanjutan sesuai dengan prinsip al-islah ila ma huwal aslah thumma al-aslah.
Fal aslah, melakukan perbaikan ke arah yang lebih baik, yang lebih baik secara terus-menerus dan.
Berkelanjutan. Apa yang dilakukan oleh Jokowi JK adalah merupakan peletakan dasar, landasan, milestone.
Adalah basic capital, modal.
Dasar. Dan yang akan kami lakukan adalah maximize utility, memaksimalkan manfaat yang sudah ada.
Yang akan kami lakukan adalah mentakzim, membesarkan, wa takmilah, menyempurnakan, dan juga ziyadah, menambahkan al-manafi' wal masalih, manfaat dan maslahat yang sudah ada.
Kami juga akan melakukan pergeseran strategi nasional dari yang semula titik berat pada infrastruktur kepada pembangunan sumber daya manusia.
Oleh karena itu kami mohon doa restu kepada seluruh rakyat Indonesia agar cita-cita dan niat kami itu dengan izin Allah dapat terwujud.
Kami juga mengajak kita semua untuk melawan dan memerangi hoax, karena hoax adalah merusak tatanan bangsa Indonesia.
Melawan dan memerangi fitnah. Seperti kalau Jokowi terpilih, Kementerian Agama dibubarkan, pelajaran agama dilarang, azan dilarang, zina dilegalisir.
kami juga mengajak kita semua untuk melawan dan memerangi fitnah seperti kalau jokowi terpilih pelajaran agama dilarang adhan dilarang
Kami akan bekerja dengan sungguh-sungguh, hasilnya bukan untuk kami, tapi untuk generasi yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Silakan Pak Sandi bergabung bersama kami di tengah. Pernyataan terakhir dari Kiai Ma'ruf Amin tadi menuntaskan acara debat malam hari ini. Silakan. Ya. Mohon tenang, Anda yang ada di rumah, saksikan dua orang. Tenang dulu sebentar.
Putra terbaik bangsa ini karena keduanya akan muncul di surat suara yang akan Anda pilih.
Tanggal berapa, Putri?
April 2019 kita sama-sama membangun harapan dan keyakinan bahwa kemajuan ada di tangan kita semua.
Mewakili KPU dan Transmedia sebagai penyelenggara debat calon wakil presiden, kami mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda.
Saya Putri Ayu Ningtyas, terima kasih.
Sajian berikutnya, kebyar-kebyar.
Lea Simanjuntak dan Angel Peters. Selamat malam.
Indonesia debar jantungku.
Getar nadiku berbaur dalam angan-anganmu.
Kebyar, kebyar, pelangi jingga.
Merah darahku, putih tulangku.
Bersatu dalam semangatku.
Indonesia, debar jantungku.
Getar nadiku berbaur dalam angan-anganmu.